Dan saatnya saya memberikan Anda gambaran Soundbite of the Week kali ini.
Kita mulai yang pertama dari yang paling hangat dan sekaligus membuat suasana hati masyarakat Indonesia sedih.
Dan juga kecewa bahwa Indonesia batal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Pembatalan dilakukan setelah Ketua Umum PSSI Erick Thohir berangkat untuk negosiasi dengan Presiden FIFA.
Dan kita ketahui kemudian bahwa negosiasi gagal.
Dan tidak cuma rakyat, Presiden Joko Widodo juga merasakan hal yang sama.
Beliau sedih dan kecewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang saya hormati, tadi malam saya telah mendapatkan laporan dari Ketua Umum PSSI bahwa
FIFA telah memutuskan membatalkan Piala Dunia U20 di Indonesia. Tentunya kita harus menghormati keputusan tersebut. Saya tahu keputusan ini membuat banyak masyarakat kecewa.
Saya pun sama, juga merasakan hal itu, kecewa dan sedih.
Tapi jangan menghabiskan energi untuk saling menyalahkan satu sama lain.
Dan sebagai bangsa.
Yang besar, kita harus melihat ke depan, jangan melihat ke belakang.
Jadikan hal ini sebagai pembelajaran berharga bagi kita semuanya.
Bagi persepakbolaan nasional Indonesia.
Dan saya telah meminta Ketua Umum PSSI, Bapak Erick Thohir,
Untuk terus berupaya semaksimal mungkin agar sepak bola Indonesia tidak terkena sanksi.
Termasuk kesempatan untuk menjadi tuan rumah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan Indonesia sudah dicoret dari penyelenggaraan Piala Dunia U20.
Tetapi persiapan sudah dilakukan 4 tahun terakhir.
Tidak cuma atletnya yang bersiap ya, tapi infrastruktur juga sudah siap.
Merchandise juga sudah disiapkan.
Dan tentunya melibatkan banyak pengusaha.
dan tentu saja potensi turunannya yaitu salah satunya wisata
Potensi turunannya, yaitu salah satunya wisata.
Potensi kerugiannya ketika kita gagal atau batal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Potensi kerugiannya bisa mencapai 3,7 triliun rupiah.
Dari 3,7 triliun itu rupiah.
Tapi yang menurut saya yang paling kami sangat khawatirkan adalah reputasi jangka menengah dan jangka panjang.
Itu saja yang.
Kita harus jaga jangan sampai Indonesia yang selama ini sukses G20.
Terus banyak sekali event.
Tahun ini juga banyak event.
Dan kita menjadi tuan rumah keketuaan ASEAN.
Itu jangan sampai reputasi kita yang sudah begitu sulitnya kita bangun ini terdampak.
Dan berikutnya yang juga hangat sekali dibahas soal tunjangan hari raya.
Sebentar lagi kita sudah mau Lebaran.
Menteri Tenaga Kerja Ida Fauzia sudah mewanti-wanti kepada perusahaan.
Membayar THR pekerjanya dan tidak mencicil THR pekerjanya.
THR keagamaan wajib dibayarkan paling lambat 7 hari sebelum hari raya keagamaan.
THR keagamaan ini harus dibayar penuh.
Tidak boleh dicicil.
THR keagamaan ini harus dibayar penuh.
Tidak boleh dicicil.
Saya minta perusahaan agar taat terhadap ketentuan ini.